Terima kasih Anda masih di After 10 bersama saya Prasidya Puspa dan rekan saya Anissa Pagi.
Dan informasi selanjutnya di bulan Ramadan, Persatuan Tunanetra Indonesia atau Pertuni.
Daerah Sumatera Utara menggelar tadarus atau membaca Al-Quran dengan huruf Braille.
Ya, para tunanetra membutuhkan waktu hampir setahun untuk dapat membaca Al-Quran dengan baik.
Tadarus Al-Quran digelar di kantor Pertuni Daerah Sumatera Utara di Jalan Sampul, Medan, Kamis 9 Juni.
Para anggota Pertuni yang datang dari Medan dan sekitarnya ini bergantian membacakan ayat-ayat suci Al-Quran dengan huruf Braille.
Tadarus dibagi menjadi dua kelompok, yaitu yang sudah lancar membaca Al-Quran dan kelompok pemula yang masih belajar.
Jadi pada bulan Ramadan ini terdapatlah 40 orang yang bisa membaca Al-Quran dengan baik.
Karena tadarus setiap bulan Ramadan itu 40 sampai 50 orang.
Kalau kendala sekarang ini, kalau teman-teman kami ini di biaya transport, Pak. Nah, karena
Kadang mereka tidak hadir itu karena tidak ada ongkos untuk kemari.
Para tunanetra membutuhkan waktu sekitar 10 bulan untuk bisa membaca Al-Quran.
Karena membaca huruf braille bahasa Arab berbeda.
Harapannya selain kita berlatih terus ya, kita membaca Al-Quran.
Ya, mudah-mudahan apa yang dikatakan bahwa bulan suci Ramadan itu penuh dengan rahmat, penuh dengan maghfirah.
Kemudian kita dijauhkan dari siksa api neraka.
Kita isi satu bulan itu penuh untuk meraih keridhaan Allah lebih banyak, yang lebih berlipat ganda.
Harapan kita bisa Allah menerimanya.
Sehingga kita di samping bisa lebih bagus membacanya.
Juga kita bisa lebih menjadi orang yang bertakwa gitu.
Di bulan Ramadan ini, kegiatan tadarus tunanetra diikuti hingga puluhan orang.
Yang datang dari berbagai tempat di Medan dan sekitarnya.
Agus Supratman, Medan.